Kita beralih ke informasi lainnya, kali ini mengenai perkembangan penangkapan teroris.
Lebih dari 2 bulan berjalan operasi Tinombala untuk memburu kelompok terduga teroris Santoso.
Belum juga membuahkan hasil.
Padahal Kapolri Jenderal Badrodin Haiti menargetkan Santoso bakal ditangkap dalam waktu 60 hari pada Januari lalu.
Meski kelompok ini diduga sudah terpecah, tapi belum ada indikasi Santoso dan pengikutnya melemah.
Hingga memilih keluar dari belantara Kabupaten Poso.
Tim gabungan TNI Polri hanya sempat menyebutkan posisi kelompok Mujahidin Indonesia Timur itu berada di Tamadue.
Untuk mendekatkan dengan posisi itu, tim gabungan digeser dari Lore Piore menuju ke Lore Utara di Lembah Napu.
Semakin susah rupanya karena mereka masuk-masuk ke hutan itu.
Lembah Napus memang sangat luas.
Kontur kawasan ini berbukit dan gunung yang memiliki hutan belantara.
Di hutan ini ada kawasan lembah yang sebagian besar belum disentuh oleh manusia.
Selain alam, masalah cuaca yang tidak menentu juga menjadi hambatan tim gabungan.